Timnas Indonesia direncanakan tiba di tanah air pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Lalu bagaimana persiapan kedatangan Timnas Indonesia?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji Diego Basro saat ini berada di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Diego, selamat malam.
Apa saja persiapan sampai dengan saat ini menyambut kedatangan timnas?
Kemudian agenda penyambutan di Bandara Soekarno-Hatta seperti apa?
Ya, selamat malam Tiffany.
Memang hari ini ada beberapa rombongan timnas yang akan tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta dari SEA Games Kamboja 2023 ini.
Dan saat ini ada timnas hoki outdoor yang baru saja tiba di tanah air setelah melakukan kompetisi di Kamboja selama satu minggu kemarin.
Dan selain timnas hoki yang baru saja tiba saat ini,
Akan ada beberapa rombongan lainnya, yakni voli pantai, di mana timnas voli pantai ini berhasil meraih satu medali emas.
Kemudian juga ada timnas polo air.
Ada tim judo Indonesia yang juga mendapatkan satu medali emas pada gelaran SEA Games kali ini.
Dan juga tentunya ada timnas traditional boat race atau perahu naga yang meraih 3 medali emas pada SEA Games Kamboja 2023 ini.
Dan tentunya yang ditunggu-tunggu Tiffany kedatangannya adalah
Timnas U22 sepak bola Indonesia yang berhasil memutus kutukan 32 tahun tanpa medali emas di SEA Games.
Yang akhirnya dapat dipatahkan pada SEA Games 2023 kali ini di Kamboja.
Mana terakhir kali timnas Indonesia sepak bola meraih medali emas pada tahun 19.
Yang diraih oleh Robi Darwis dan kawan-kawan.
Dan kali ini berhasil direbut kembali oleh Bagas Kahfi dan kawan-kawan.
Rencananya nanti Timnas Indonesia sendiri akan tiba di Bandara Soekarno-Hatta pada pukul 20.00 waktu Indonesia Barat.
Akan tetapi kami mendapatkan informasi tadi bahwa tim baru berangkat dari Phnom Penh pada pukul 17.20 waktu Indonesia Barat.
Maka sepertinya akan terjadi sedikit keterlambatan kedatangan Timnas U22 Indonesia di Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini.
Rencananya nanti setelah adanya prosesi sambutan oleh NOC, kemudian juga oleh pihak Kemenpora dan juga pihak PSSI di Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini.
Pemain akan langsung menuju ke hotel di Fairmont di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Di mana mereka akan beristirahat. Setelah itu besok hari baru mereka akan mengikuti arak-arakan yang diselenggarakan oleh Kemenpora, PSSI.
Dan juga NOC Indonesia untuk
Memperlihatkan medali emas mereka kepada publik dan pecinta sepak bola tanah air Indonesia.
Di mana arak-arakan sendiri akan dimulai di halaman Kemenpora mulai pukul 8.00 waktu Indonesia Barat.
Dan mereka akan bergerak melewati Jalan Jenderal Sudirman, kemudian Jalan Gatot Subroto, kemudian akan melewati kawasan Bundaran HI.
Dan setelah itu mereka akan berakhir titiknya.
Stadion Utama Gelora Bung Karno untuk menyapa semua pendukung Timnas Indonesia untuk turut merayakan 32 tahun pecahnya kutukan tidak meraih medali emas SEA Games 2023. Tiffany. Baik, terima kasih Diego Basro. Nanti kita akan
Dalam ajang SEA Games 2023. Terima kasih Diego Basro atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.